Saat ini sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom Komisioner Komnas Perempuan Siti Aminah.
Selamat siang Bu Siti Aminah.
Dalam waktu hampir bersamaan, kasus kekerasan terhadap perempuan lewat dunia maya ini terjadi.
Hingga saat ini sudah berapa laporan yang Komnas Perempuan terima terkait dengan kasus ini?
Ya, Komnas Perempuan dari Januari sampai awal Oktober sudah menerima 659 kasus kekerasan gender berbasis siber.
Yang terbesar adalah kekerasan seksual dalam bentuk ancaman penyebaran konten intim.
Jadi sudah
Kasus yang diadukan.
Ini melonjak luar biasa dibandingkan satu tahun yang lalu.
Yang untuk satu tahun kita menerima 281 kasus untuk
Untuk Oktober sudah 659 kasus.
Berarti ada kenaikan sekitar 3 kali lipat.
Kasus kekerasan seksual seperti apa, Bu, yang paling banyak dilaporkan saat ini?
Untuk bentuk yang siber adalah ini ancaman penyebaran konten intim.
Atau penyebaran itu sendiri.
Atau kita menyebutnya adalah non-consensual dissemination of intimate image.
Yang tadi disampaikan.
Salah satu bentuknya adalah revenge porn.
Tapi kami menggunakan saat ini istilahnya adalah penyebaran non konsensual video atau gambar intim.
Mengapa kita menggunakan istilah itu?
Karena dari kasus-kasus yang kita terima itu tidak semata-mata balas dendam.
Karena dalam konteks revenge porn.
Kata revenge itu kan balas dendam.
Mengisyaratkan bahwa korban memiliki kesalahan terhadap pelaku.
Sedangkan porno itu juga istilah yang dilematis.
Karena ada perempuan yang menjadi korban.
Ada wajahnya, ada tubuhnya.
Ketika dia.
Tidak konsensual untuk disebarluaskan.
Maka dia berpotensi untuk mendapatkan tuduhan melanggar undang-undang pornografi.
Jadi kita menggunakan penyebaran konten intim non konsensual.
Apa yang tadi disampaikan adalah salah satu bentuknya.
Penyebaran konten seksual dan pemerasan seksual.
Coico itu adalah bentuk pemerasan seksual.
Tidak ada relasi personal.
Sedangkan kalau yang bentuk disampaikan tadi dalam relasi intim.
Itu bisa rumah tangga, bisa pacaran atau intens.
Jadi KBGO ini terjadi di relasi rumah tangga atau relasi intim.
Juga terjadi di relasi komunitas.
Ini terlihat dari 659 kasus.
Di tingkat komunitas itu ada 318 kasus.
Di ranah KDRT atau personal ada 341 kasus.
Lalu kalau Anda melihat nih, para pelaku sengaja menyebarkan video tak senonoh korban.
Karena lamarannya ditolak atau juga dendam karena korban menikah dengan orang lain.
Apa yang Anda lihat dari ini?
Apa sebenarnya yang para pelaku cari dari hal ini?
Sebenarnya ini adalah bentuk pelaku untuk mempermalukan.
Mengintimidasi, kemudian mengancam korban.
Tapi di pihak lain, pola ini juga digunakan untuk mengambil kontrol korban.
Ke pelaku.
Pelaku ketika memiliki konten intim, baik foto ataupun video.
Dia mengambil kontrol keputusan perempuan di tangannya.
Contohnya misalnya yang dilaporkan ke Komnas Perempuan.
Istri dan suami ketika mereka misalnya pisah kota ya.

Tapi kemudian ketika istrinya mengalami kekerasan dalam rumah tangga.
Ia mengajukan gugatan cerai.
Suaminya kemudian mengancam kalau istrinya mengajukan gugatan cerai.
Maka foto dan videonya itu disebar ke anaknya, ke lingkungan kerja.
Ya.
Atau ke lingkup yang lebih luas.
Ini memaksa akhirnya perempuan mencabut gugatan cerainya.
Korban akhirnya masuk kembali ke dalam situasi kekerasan di dalam rumah tangga.
Itu contoh bagaimana penyebaran konten intim ini menjadi alat kontrol dari pasangan.
Termasuk suami atau pacar.
Ketika seseorang memiliki konten intim kita.
Itu menjadi alat kontrol untuk menentukan kita melakukan apa.
Termasuk misalnya yang kasus di Purworejo.
Kalau misalnya tidak mau melayani hubungan seksual, ini disebarluaskan.
Jadi itu tidak hanya sekadar sakit hati.
Tapi pola ini adalah mengambil.
Alih kontrol.

Dan mengambil alih kontrol keputusan perempuan.
Dari lebih dari 600 laporan begitu yang Komnas Perempuan sudah terima.
Lalu bagaimana penanganan yang sudah dilakukan oleh Komnas Perempuan sendiri terhadap para korban?
Bukan lembaga penyedia layanan pertama.
Kasus-kasus yang diadukan ke Komnas Perempuan.
Akan dirujuk ke lembaga-lembaga penyedia layanan.
Dalam konteks kekerasan berbasis cyber ini,
Ada tiga jenis layanan yang bisa diakses oleh korban.
Yaitu layanan psikologis.
Terkait dengan keamanan digital.
Kemudian layanan hukum.
Pengaduan-pengaduan yang disampaikan ke Komnas Perempuan.
Akan kami rujuk ke lembaga penyedia layanan.
Sesuai dengan kebutuhan korban.
Itu untuk aksi cepatnya.
Hal yang lain adalah.
Komnas Perempuan sudah berkoordinasi.
Dengan Cybercrime Mabes Polri.
Dan Menko Info.
Koordinasi penanganan kasus KBGO yang masuk ke Komnas Perempuan.
Dan yang terakhir.
Untuk advokasi kebijakan.
Dimasukkan ke dalam RUU penghapus kekerasan seksual.
Karena di RUU tahun 2000.
HBGO ini belum masuk ke dalam.
Perumusan RUU penghapusan kekerasan seksual.
Kami meminta agar.
Isu KBGO atau KBGS.
Dengan berbagai bentuknya ini juga dimasukkan.
Ke dalam RUU penghapusan kekerasan seksual.
Termasuk pemulihan untuk korban.
Jika korban merasa terintimidasi.
Karena adanya ancaman kekerasan siber.
Dari Komnas Perempuan sendiri ini.
Apakah ada membuka layanan?
Telepon begitu.
Ke mana para korban ini harus melaporkan kasus ini?
Iya, teman-teman bisa mencek di media sosial Komnas Perempuan.
Itu ada link untuk formulir pengaduan.
Atau bisa mengirimkan email ke pengaduan.
@komnasperempuan.
Bisa mengakses mitra Komnas Perempuan.
Mereka membuat website berjudul Awas KBGO.
Nah, di dalamnya ada formulir.
Dan layanan-layanan yang bisa diakses.
Tapi yang utama.
Ketika teman-teman mengalami KBGO atau KBGS.
Yang harus dilakukan.
Simpan barang bukti.
Kemudian putuskan komunikasi dengan pelaku.
Lakukan pemetaan resiko.
Kemudian melaporkan ke platform digital.
Dan selanjutnya cari bantuan. Baik.
Semoga ini juga langkahnya bisa mencegah penyebaran kasus kekerasan ini semakin besar lagi.
Apalagi terhadap perempuan.
Komisioner Komnas Perempuan Ibu Siti Aminah.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.